Ini pula yang kerap digaungkan pemerintah dan masyarakatnya.
Keindahan alam Lombok, kearifan budayanya, dan eksotisme yang melekat seakan sayang untuk dilewatkan.
Bau Nyale menjadi ajang pembuktian bahwa Lombok tempat yang aman untuk dikunjungi.
Ini menjadi satu harapan besar.
Ketika event-event ini kita lakukan yang dikolaborasikan dengan event Nyale ini, tentu para wisatawan akan datang kembali.
Melihat Lombok ini lebih aman, lebih nyaman seperti sedia kala.
Itu menjadi harapan kita.
Sehingga target wisatawan yang kurang lebih 4 juta di NTB itu bisa terdongkrak di Kabupaten Lombok Tengah.
Mulai dari Bima, Dompu, Lombok bagian paling utara hingga selatan tercampur jadi satu.
Kemeriahan gegap gempita bercampur atmosfer kebanggaan atas budaya asli daerah masing-masing.
Membuat dada setiap orang yang hadir dalam parade tersebut bergetar.
Membayangkan betapa kaya budaya di Nusa Tenggara Barat yang patut dijaga dan dilestarikan.
Kendang belik, alat musik berupa kendang.
Dengan ukuran besar yang dijinjing oleh pemainnya menjadi atraksi paling memukau pada parade budaya siang itu.
Kelincahan pemain dengan gagah memukul kendang sembari menarikan tarian khasnya membuat setiap yang melihatnya berdecak kagum.
Menggambarkan sekumpulan kesatria yang ingin menunjukkan kemampuannya dalam berolah seni dengan bumbu kanuragan.
Perisaian juga menjadi salah satu daya tarik dalam parade budaya Bau Nyale kali ini.
Inilah pertarungan antara dua orang kesatria yang diiringi dengan musik khas Lombok dan dipadu koreografi unik.
Derap langkah dan tutur bahasa pada bait lagu yang dimainkan menunjukkan ini Lombok.
identitas karyawan yang menarik di lombok
Identitasnya kian menguatkan akan keragaman budaya di bumi merah putih.
Kian lekat terpatri.
Keayuan Mandalika, putri yang kondang di bumi Sasak itu telah menurun pada jutaan putri lainnya di Nusa Tenggara Barat.
Mahkota-mahkota dan pakaian adat yang dikenakan membawa imajinasi melayang ke masa ratusan tahun silam.
Putri Mandalika seakan nyata hadir di antara banjir manusia di Lombok Tengah pada hari itu.
Di era kekinian, Putri Mandalika ini adalah figur sentral masyarakat Sasak.
Kenapa? Karena Putri Mandalika ini memberikan contoh kepada kita semua.
Karena secara ekonomi Putri Mandalika sudah memberikan kepada kita luar biasa.
Bayangkan puluhan ribu orang datang, bahkan ratusan ribu orang datang, butuh kuliner, butuh transportasi, butuh akomodasi.
Ini ekonomi rakyat akan bergerak.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.